Lapak dagang furnitur di kolong flyover Keranji merupakan tempat usaha puluhan pengrajin.
Jamal tak bekerja sendirian.
Yang ada di pinggir jalan di kawasan Pasar Kembang Cikini.
Gue yang sebagai anak daerah.
Baik misalnya ada yang sakit atau misalnya tiba-tiba bagasinya entah ke mana gitu ya.
Dan juga ada penggambaran tentang destinasi wisata Indonesia bernama Pulau Wakatobi di Sulawesi Tenggara. Begitu kira-kira yang bisa saya elaborasi. Kalau
Kemudian ini juga kita melihat bahwa kalau ada suhu maksimum.
Termasuk ada pemantau pemantau dari masyarakat misalnya.
Begitu, tentang keadaan Semeru.
NHS ini pihak yang mengatur ini ya COVID di UK ini gitu.
Ditambah bawang goreng dan juga bihun.
Nurul Anissa, pelaku usaha hantaran pernikahan ini mengaku.
Jadi untuk tahun ini kami masih belum menentukan semua kegiatan kami untuk tahun ini.
Sebagai bagian dari bridging kompromi politik ke depan.
Bantuannya untuk mengurai salah satu hal yang dalam kehidupan walaupun mudah.
Oleh sebab itu, makanya kenapa ketika di bulan Ramadan.
Enggak sempet. Oh, kakaknya papa yang sempet.
Kita dengarkan semuanya di medsos, di diskusi di keluarga.
Terutama hoax itu bisa menyebar.
Adalah salah satu di antaranya.
Jadi memang sedari awal harus ada deteksi dini ya, dok.
Kebanyakan masih seperti itu.
Kementerian Pertanian optimis vaksin menjadi langkah yang efektif.
Dari total jumlah tersebut sebanyak 48,7 miliar rupiah.
Yang juga mengagumi anggrek.
Pengetahuan siapa yang tahu? Justru aktivis-aktivis pekerja migran.
Bisa dilanjutkan baik itu di siang hari maupun malam hari ya.
Uang 502 triliun dan mengembang menjadi 698 triliun, itu justru 70% lebih dinikmati oleh orang yang mampu.
Apakah kemudian ini karena kedua institusi ini berada di bawah presiden?
Satu tahun berlalu, Bim Bim semakin giat menolong kucing-kucing sakit dan terlantar. Iya.
Mereka akan fokus pada bantuan medis dan juga obat-obatan dan juga.
Jadi barudak teh percayaan ka sim kuring.
Untuk melihat ada apa di lantai duanya.
Bicara tentang tahun baru.
Karena berkaca dari kejadian sebelumnya, pemerintah harus lebih siap.
Di bawah usia 5 tahun keingintahuannya sangat besar.
Perkembangannya lebih cepat daripada diangkat.
Dan tentu ketentuan seperti ini melakukan sentralisasi kekuasaan pemerintahan ya.
Apa yang dikatakan mengenai peran tersebut.
Atau peserta didiknya di sekolah-sekolah di bawah Kemendikbud.
Karena sudah membantu mungkin ya dengan adanya lidah buaya itu.
Habitat. Nah, kalau yang ini jenisnya apa Pak?
Henry merupakan salah satu pejuang pemuda Indonesia di era digital.
Salah satu universitas negeri yang sudah membuka pendaftaran adalah Universitas Padjadjaran.
Jadi seminggu nih mau makan apa nih Senin sampai Minggu.
Tapi yang utama saya pikir fighting spirit para pemain yang luar biasa yang membuat situasi yang sulit itu bisa mereka lewatkan.
Dari kasus Pak Sambo lalu pembubaran.
Divisi merah sangat ini ya.
Karena memang warga di desa ini meyakini.
Lalu bagaimana media ini melihatnya?
Walaupun ada beberapa sebagian pelari yang masih berlari menggunakan landing atau saat tumpuan menggunakan tumit.
Karena dipanggang di tungku pembakaran tradisional Italia.
Dan menyiagakan Satgas COVID-19 secara internal.
Rumah petak sederhana dua lantai di RW 4 inilah tempat ia tinggal bersama istri.
Karena pesawat itu sudah terbang sepanjang 11 jam.
Kini masih ada 93 mahasiswa yang tidak bisa melanjutkan studi karena masih memiliki tunggakan uang kuliah tunggal.
Jadi di akhir minggu, artinya itu hari terakhir.
Bahwa memang dalam kata kunci yang bisa saya tangkap.
Tapi anaknya tidak pernah bisa menyelesaikan pendidikan sampai tuntas.
Jadi mungkin ketika di Amerika menurut undang-undangnya dinyatakan bahwa kebebasan berekspresi itu.
Apakah Anda tertarik dengan konsep seperti usaha lele dan domba tadi?
Karena memang kata ibunya bermanfaat, oh ini bermanfaat.
Selain itu, makanan juga tidak boleh dipanaskan secara berlebihan.
Kemudian di satu kelompok diberi nyamuk berwolbachia.
Ditingkatkan kemampuan teknis dalam pertanian tanaman atau juga peternakan dan perikanan.
Maksudnya kita masukin di karung sampai.
Selamat pagi, Pak Zul.
Caleg PSI untuk Dapil 1 Surabaya ini.
Kenzi hanya satu dari 1.290 anak di bawah usia 5 tahun di Kabupaten Bekasi yang mengalami obesitas.
Karena permintaan terus muncul dan diduga Indonesia menjadi salah satu negara penyedia organ ginjal ilegal.
Kalau yang si A yang menang.
Awalnya hanya tertarik belajar membudidayakan aloe vera.
Nah itu apa namanya, bagaimana tuh koordinasinya?
Otherwise, should be supporting rushing through Parliament at any point.
Permohonan maaf kepada Bung Karno ini memiliki dasar hukum yang sangat kuat, yang saya kira itu bisa dapat dipertanggungjawabkan secara hukum.
Gak ada yang timnas-timnas tuh, wajar lah.
Ya kan kita keliru dengan terbuai dengan wah sudah bikin platform ini.
Itu dilakukan oleh kaisar.
Menurut data Badan Pusat Statistik,
Mal itu bukan hanya untuk belanja.
Yang ia pecahkan di ajang Gold Coast Marathon Australia pada 7 Juli 2019.
Bahkan saat ini kita juga masih punya yang namanya kartu prakerja.
Seperti pepatah kuno mengatakan,
Yang tersembunyi di balik perkebunan sawit untuk bertani dan beternak.
Intinya manusia perlu didengarkan.
Salam sehat, terima kasih Rifana.
Roti yang dihasilkan mengandung 23% lebih banyak protein.
Karena kan kalau bisa diceritakan sedikit ya Iqbal dan teman-teman, bahwa kalau misalnya emang nggak ada ikan ya.
Mencari tahu ataupun menentukan.
Sehingga mempengaruhi proses keluar izin edar BPOM produk makanan tersebut.
Terus tambah lagi bisa kompresi karena saling menekan, bisa karena terjatuh, kita tidak bisa bernapas.
Oh, jadi tim Aspro itu adalah wadah kepelatihan gitu?
Kemudian jengger itu adalah ayam itu ada merah-merah di atas kepalanya, mahkota ayam.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Pada saat puasa pertama kita ada buka bersama.
Atau cenderung lebih murah begitu, Bu?
Alias pihak bank itu menggunakan dua fitur, yaitu fitur chip sama fitur pita magnetik atau magnetic stripe.
Hardi, salah satu peternak ayam petelur di Lamongan mengatakan,
Layanan soal perizinan, soal terkait dengan pengurusan dokumen-dokumen, termasuk sertifikasi tanah misalnya.
Ya, melaku-melaku di Tunjungan pun.
Kemudian tentunya ya dalam Piala Dunia nanti ya kita adalah bisa lolos mungkin dari babak pertama ke berikutnya.
Berarti emang pacarannya di lapangan berarti katanya.
Alasannya ya gimana, kan memang sudah tugasnya dokter gitu untuk ya membantu istilahnya lah. Ya.
Seharusnya memang masa uji coba operasi dengan mengangkut penumpang.
Ada penurunan kebutuhan untuk melakukan fogging.
Nah, bagi saya traktor ini sangat sulit untuk dikendalikan.
Kalau masak itu porsinya banyak.
Karena bagaimanapun besar tidak terbantahkan adalah pahlawan bangsa.
Baik, terima kasih atas informasinya produser lapangan CNN Indonesia, Clarissa Aradia atas laporannya.
Tempatnya bagus, kayak wisata di sini.
Karena sebenarnya budaya Jawa ini adalah budaya sentralistik, terpusat di keraton.
Ada sajian klasik Betawi yang rasanya nggak berubah sejak tahun 70-an.
Terkait dengan memilih yang mana, argumen utamanya ini berkisar pada beberapa poin penting.
Jadi kita hanya mengetahui positif atau negatifnya saja.
Semua dikerjakan dengan teliti.
Tugas beliau bukan membangun aplikasi, tapi membangun SDM.
Oh, anak Priuk. Berarti lu di sana basket waktu itu nyemplung ke klubnya si papa?
Gara-gara passing grade atau ada beberapa kriteria yang tidak di.
Untuk satu perkara yang alat alat buktinya terlihat sangat jelas.
Menaikkan Pak Prabowo itu dengan cepat.
Dan biasanya sih nggak dipakein cat lagi dan buat di bagian.
Siapa leadernya, bisa didetek.
Namun jika model sekarang.
Kebetulan saya mengajar juga di bidang seni ya, tapi sekarang udah nggak mengajar.
Dan gini, kita belum merasakan bahwasanya fashion itu adalah bisnis. Iya.
Sejauh ini yang kita peroleh data ada 130 WNI.
Selain itu, pengelola memasang ulang instalasi listrik yang lebih aman.
Dengan Pengadilan Negeri Medan terkait dengan rencana penindakan hukum.
Nah, ini yang sudah selesai di iron.
Untuk menindaklanjuti koordinasi selanjutnya.
Juga mengakibatkan hancurnya infrastruktur dan tanah longsor di sejumlah titik.
Ya, itu juga yang tadi menjadi catatan bagaimana tenaga honorer ini hanya fokus pada posisi tertentu.
Jadi di sini ada dua soal saya kira, Mas Bram.
Yang dikenal sebagai PFOA dan PFOS.
Jadi saran kami adalah bagaimana vaksin itu memang dipersiapkan.
Menempatkan Pak Ferdy Sambo ini sebagai tersangka.
Terletak di antara Jalan Sultan Agung dan Jalan Jenderal Sudirman Bekasi,